Polisi bisa benar-benar nembak Elsa.
Cepet yuk. Ayo. Pelan, pelan, pelan, pelan. Pelan, pelan. Kita ke sana.
Sa, ayo. Pelan-pelan ya, Sa. Ayo cepat. Ayo, Sa. Pelan-pelan. Ayo. Selamat malam, Mas. Selamat malam, Pak. Malam, Pak. Lihat orang ini. Maaf, Pak, kita nggak lihat.
Kalau sewaktu-waktu lihat, segera hubungi nomor itu.
Baik, Pak.
Pak, kita berpencar aja ya.
Papa ke sana, saya sama Nino ke sana.
Sa, lari Sa.
Bangun gue bilang, bangun.
Bukan lo yang kurang ajar.
Penyesalan terbesar Elsa dalam hidupnya.
Adalah milih laki-laki pengecut kayak lo.
Untuk menjadi suaminya.
Atau kami ambil tindakan tegas dan terukur.
Pak Iman, borgol dia.
Polisi bisa benar-benar nembak Elsa.
Pak, kejar, Pak.
Ke sana yuk. Ayo, ayo, ayo. Pegangan. Selamat malam, pemirsa.
Memberitakan berita tentang buronan model.
Pihak kepolisian melakukan penyergapan.
Di hotel tempat mereka berdua menginap. Pada saat polisi melakukan penyergapan,
Dikabarkan keduanya kabur.
Berikut adalah video rekaman amatir dari warga setempat yang mengetahui serta merekam kejadian tersebut.
Ya sebenarnya masih banyak urusan di sana yang belum tuntas, mah.
Tapi papa dengar berita soal Elsa.
Makanya Papa buru-buru kemari.
Papa khawatir sekali, Ma.
Papa paham soal itu, Ma.
Papa lihat di berita.
Pa, jadi sekarang Nino sama Al dan polisi lagi kejar Elsa, Pa.
Mereka ada di Sukabumi.
Dan itu ada rekaman dari warga tuh di TV.
Bisa dilihat pemirsa, berikut adalah tayangan rekam.
Mudah-mudahan ketangkep ya, Pak.
Mudah-mudahan cepat selesai semua masalah ini.